Pemuda bertato berinisial SA ditangkap petugas Jatanras Satreskrim Polres Kota Waringin Barat.
Di rumahnya di Jalan Hasanuddin, Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah pada 20 Juli lalu.
Sa pemuda 24 tahun ini tak berkutik saat ditangkap petugas lantaran tengah tertidur pulas di kamar rumahnya.
Bahkan beberapa kali dibangunkan petugas, pelaku masih saja tertidur pulas.
Tersangka baru menyadari bahwa dirinya ditangkap setelah petugas menunjukkan surat penangkapan.
Adapun rilis penangkapan SA dilakukan polisi pada Senin 2 Agustus.
SA sendiri ditangkap lantaran dinilai telah melakukan penghinaan terhadap institusi negara.
Akibat ia tak terima ditilang oleh Polantas.
Pelaku sempat meludahi dan membakar masker berlogo Tribrata Polri pada 16 Juli lalu.
Yang kemudian mempostingnya ke akun media sosial pribadinya hingga viral di dunia maya.
Jadi video tersebut dilihat oleh semua orang yang berteman dengan tersangka.
Dan kebetulan yang
Seperti yang saya sampaikan tadi, karena followernya dan pertemanannya ini 6.000 orang.
Sempat viral waktu itu dan kami mendapatkan informasi dari masyarakat tersebut.
Diancam dengan pidana penjara paling lama 6 tahun atau denda paling banyak.
Selain menangkap pelaku, petugas juga menyita satu buah ponsel yang digunakan.
Untuk membuat video untuk dijadikan barang bukti.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam hukuman 6 tahun penjara dan denda
Syamsuddin Nur, Pangkalan Bun, Kabupaten Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah.